Tapi ini saya beli dekat sini juga loh, Mi.
Iya, gue tahu.
Yang di perapatan tuh kan yang ada tulisannya bubur Cirebon.
Ini tadi saya beli di bubur ayam Haji Sulam.
Dan Abah lihat-lihat ini warung kita makin hari makin nyusut aja nih, Mi.
Itu dia, Bah.
Ibaratnya kita nih mesti punya inovasi baru.
Untuk mengembangkan warung kita.
Biar maju lagi kayak dulu.
Duitnya dari mana, Mi?
Memang mengembangkan apa saja usaha itu.
Kagak pakai duit nih.
Bagaimana kalau kita pinjam duit aja di bank?
Bank kan duitnya banyak.
Terus bisa dicairin lagi.
Itu boranya cuma surat tanah.
Apa surat rumah.
Kalau menurut Rum sih ya nih Umi.
Umi nggak usah deh pinjam uang ke bank.
Kayak tetangga sebelah tuh.
Tapi ujung-ujungnya rumahnya ngontrak.
Kok bisa jadi begitu?
Yang namanya pinjem uang ke bank itu.
Kan kita harus pintar.
Kita harus punya schedule yang rapi.
Dalam mengelola pengeluaran dan pemasukan uang.
Nah, kalau kita nggak pinter,
Nanti tuh pasti bakalan jadi nunggak terus bayarnya.
Lu bantu umi sama abah.
Apa susahnya sih?
Ya tapi nggak bisa juga dong, Umi.
Yang namanya hidup itu.
Gak selalu mulus.
Kalau menurut Rum sih jangan.
Gak usah pinjem-pinjem lah ke bank.
Setiap Umi punya rencana.
Mau ngejatuhin si Sulam.
Ada alasannya apa aja sama lo tuh.
Nah, itu karena nawaitunya Umi aja udah gak bener.
Makanya segala sesuatunya gak akan bener.
Apalagi tujuannya sekedar ngalahin Bang.
Malah ngedoain yang kagak-kagak buat orang tuanya sendiri.
Lu antarnya sampai sini aja deh.
Udah aman kok.
Nggak sampai kantornya.
Ntar lo malah telat lagi ngantornya.
Di sini ada emak juga.
Biar emak yang ngawasin.
Kalau gitu Robi ke kantor ya.
Ada yang bisa saya bantu, Ibu?
Saya mau nerusin panjer sewa toko yang kemarin.
Oh, yang di dekat eskalator itu, Bu, ya?
Kemarin kan suami saya sempat
Mau manjerin tapi tertunda.
Jadi sekarang saya balik lagi deh.
Karena sekarang sudah ditempati sama orang lain.
Emang udah ada orang lain, Mas?
Buat berjualan ayam goreng, Bu.
Baru hari ini mereka berjualan.
Karena prosesnya baru kemarin setujui.
Karena saya pikir ibu nggak jadi sewa di tempat kami.
Kita nggak boleh sesalin. Itu emang udah jalan Allah. Kagak bisa dibantah.
Tapi Mak, Roh nggak bisa ngadepin orang-orang yang udah pada tahu semua. Roh malu.
Apa kata mereka, Mak? Tapi ya.
Gimana, memang begitu kejadiannya.
Lu juga jangan maksain diri. Lu bilang aja sama mereka, bilang sejujur-jujurnya.
Jadi hati lu lega, terus kita nggak bohong.
Kamu mau pergi ngajar ya?
Abang anterin ya.
Enggak usah. Rum bisa jalan sendiri kok.
Gak apa-apa, sekali-sekali.
Mumpung abang ada waktu.
Bang Rahmadi, anterin Rum ke buburnya Bang Sulam dulu ya.
Mang, buburnya tuh ya, makan di mari.
Yang bener, Rum.
Bang Haji diminta untuk jadi inspirasi anak jalanan.
Inspirasi, Bang Haji. Iya, apa?
Iya, inspirasi ya.
Rum pengen Bang Haji itu jadi inspirasi anak-anak didiknya Rum.
Bang Haji mau kan?
Udah Bang Haji tenang aja.
Yang jelas, Bang Haji ceritain aja pengalamannya Bang Haji sampai bisa sukses kayak gini.
Iya, kalau soal sukses kan ridho dari Allah.
Nah, itu boleh tuh Bang Haji diomongin.
Pokoknya Bang Haji bilang aja, kalau nggak ada yang nggak mungkin kalau Allah itu udah berkehendak.
Oh gitu ya.
Apa tadi kalau jadi inspirasi itu apa?
Nah, gitu tuh ngapain aja tuh?
Ya, inspirasi itu bisa ceramah, bisa pidato, macem-macem.
Maaf, buburnya yang dibungkus dua ya.
Oh, jadi buburnya dibungkus?
Iya, Mang. Kalau boleh kerupuknya dipisah.
Loh, kok puter balik sih, Bang?
Iya, Rum. Kita balik bentar ke rumah kamu ya.
Ini Abah mau ngasih bubur ayam buat Abah sama Umi.
Ya ampun, gak usah, Bang. Nanti malah jadi ngerepotin.
Gak apa-apa kok, Rum. Orang udah dibeliin kok.
Kamu gak keberatan kan?
Ya udah, gak apa-apa sih.
Bentar, gak lama.
Oleh-oleh nih buat Umi sama Abah.
Silakan Umi, Abah, dicobain.
Silakan dong, pasti enak deh rasanya.
gak ada masalah

jarang nih makan bubur kayak begini nih
Lagi ya.
Di sini nih bubur.
Tapi rasanya hancur.
Tapi ini saya beli dekat sini juga loh, Mi.
Iya, gue tahu.
Di perapatan tuh kan yang ada tulisannya bubur Cirebon.
Ini tadi saya beli di bubur ayam Haji Sulam.
Udah, gak apa-apa.
Umi, kalau gitu saya pamit mau nganter.
Rumana dulu ya. Assalamualaikum.
Kita makan bubur si sulam.
Kagak mau nanya tuh bubur asal usulnya dari mana.
Begitu lihat langsung.
Ini pasti gara-gara Rumana nih.
Kenapa diam aja deh?
Dia pasti tahu itu bubur dari warung si Sulam.
Bangetan bener tuh anak.
Kalau umi keracunan buburnya si Sulam.
Colok aja aman dulu.
nggak di paham